Ke sorotan selanjutnya, Saudara, seorang relawan menurunkan paksa bendera Partai Nasdem yang berada di markas tim pemenangan Anies Muhaimin di Jalan Diponegoro Menteng, Jakarta Pusat.
Aksi ini dilakukan sebagai bentuk kekecewaannya atas sikap politik Partai Nasdem yang menerima hasil pemilu 2000.
Aksi penurunan bendera Partai Nasdem oleh seorang relawan di markas tim pemenangan Anies Muhaimin juga di Jalan Diponegoro Menteng ini, Saudara.
Sontak direspon oleh relawan lain yang berupaya menghentikan aksinya tersebut.
Sempat diturunkan, namun bendera Partai Nasdem akhirnya dinaikkan kembali.
Relawan mengaku ini menjadi wujud kekecewaannya atas sikap politik Partai Nasdem yang menerima hasil pemilu 2024.
Dan mengucapkan selamat kepada paslon.
Tanpa dikomando, saya sendiri. Tapi kenapa bendera?
Karena beliau sudah berkoalisi, berkumpul dengan mereka.
Bergabung gitu kan, menurut berita bahwa Nasdem ini sudah istilahnya apa namanya? Menerima hasil keputusan dan mengucapkan selamat.